Inilah detik-detik proses evakuasi jasad Ngatiman.
Warga Dusun Gamblong, Desa Kalijambe,
Kecamatan Bener, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah pada Rabu malam.
Jasadnya ditemukan tertimbun material longsoran dari tebing setinggi kurang lebih 40 meter.
Setelah melakukan pencarian lebih dari 4 jam.
Peristiwa ini terjadi usai intensitas hujan yang tinggi di wilayah utara Purworejo.
Kita mendapatkan berita.
Masih ada penghuni yang terjebak di dalam reruntuhan itu.
Alhamdulillah sudah ditemukan, ya, tapi dalam keadaan meninggal dunia.
Ngatiman diketahui tengah berada di belakang rumahnya.
Saat tebing yang berada tepat di belakang rumahnya ambrol.
Ngatiman tinggal di rumah tersebut bersama tiga orang anggota keluarganya.
Namun saat kejadian ia sedang sendirian.
Langsung ditanyain, tadi Liman mana?
Keluar gitu ya.
Langsung, wah, udah, berarti udah kelongsoran berarti ini jelas.
Setelah berhasil dievakuasi,
Jasad Ngatiman langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Citrowarjo, Purworejo.
Sementara hingga Rabu malam,
Relawan gabungan masih melakukan pembersihan material longsoran.
Babang Jati Asmoro, Purworejo, Jawa Tengah.